Kak, kok berhenti di sini?
Rafa lihat deh.
Kayak jejak kaki binatang.
Tapi kok gede banget ya?
Kakak pernah belajar tentang jejak ini di Pramuka. Kayaknya sih ini. Wih, manusia serigala. Tangkap.
Tangan, tangan.
Saya itu hansip yang baru.
Pengganti hansip yang lama.
Oh, si itu, si Duk.
Ya itu, siduk itu.
Ada manusia serigala, Pak Hansip.
Gue denger kayak gini jadi seret gue.
Aduh, pakai seret lagi.
Emangnya manusia serigala kayak apa sih?
Tadi saja saya hampir cakar Mas.
Aku sih mau.
Nanti kalau aku sampai digigit.
Aduh, aku jadi manusia serigala juga dong.
Kalian ini gimana sih?
Kali ini kan keamanan kampung.
Saya nunggu di sini aja deh.
mana manusia serigalanya
Lawan aku kalau berani.
Aduh, gimana?
Sabar, tenang dulu.
Kambing saya tuh gede dan banyak.
Kalau ada di sana juga pasti kelihatan.
Itu kayak bekas cakaran.
Itu pasti bekas cakaran serigala.
Suami saya itu manusia serigala.
Ini bulu apa ini?
Bau kambing ya?
Kambing saya nggak ada warnanya kusam seperti itu.
Itu pasti bulu manusia serigala, Bang Hansip.
Denger gak tuh?
Ini kan malam bulan purnama.
Nih, biasanya nih manusia serigala nih keluarnya pas bulan purnama.
Pasti saya rugi dah.
Yaudah, Pak Cahyo yang sabar ya.
Biar masalah Pak Cahyo, Pak RT yang nanganin.
Yang bener, Pak Cahyo.
Mana ada manusia serigala.
Itu cuma ada di komik-komik anak-anak.
Beneran Pak RT.
Semalam trio Hansip Dakdikduk juga udah tahu.
Kalau ada manusia serigala yang mencuri kambing saya.
Tapi kalau emang bener ada, berani masuk ke kampung sini.
Pak RT nggak apa-apa.
Dulu juga lesnya merangkai bunga, bukan les bela diri.
Teh Ranti, semalam ada manusia serigala yang mengambil kambing saya.
Pak RT, kalau Pak RT nggak percaya, ayo kita lihat ke kandang kambing saya.
Saya mau ambil alat-alat investigasi sama baluran sebentar ya.
Nih, pakai ini nih, Pak Cahyo.
Biar kelihatan jelas.
Ini jejak serigala atau bukan?
Ya pasti itu Pak RT, kan itu kaca pembesar.
My God. Ah! Hei, jangan sentuh-sentuh.
Tolong jangan pegang-pegang.
Enak aja main sembarang nabrak.
Maaf Bu Messi, maaf nggak sengaja.
Saya itu lagi mencari jejak, maaf.
Bilang aja pengen megang-megang.
Semua orang di sini juga tahu kalau Messi adalah wanita paling cantik.
udah nggak usah pakai yang nge listrik
Saya tuh nggak modus, Bu Messi.
Saya sedang menyelidiki ini nih.
Jejak manusia serigala yang katanya mencuri kambing di sini.
Ah, aku tidak percaya.
Itu paling berawal dari jejak.
Ah, Bu Messi ini nggak pernah jelas kalau ngomong.
Pak Cahyo, kita lanjut aja.
Eh, mau lewat.
Kalau dilihat dari sini, perawakan manusia serigala itu paling tidak.
Bentuknya dan warnanya seperti apa manusia serigala itu?
Gak bisa ngeliat janda sedikit.
Kak, kok kunci di sini?
Rafa lihat deh.
Kayak jejak kaki binatang.
Tapi kok gede banget?

kayaknya sih ini jejak serigala

nggak ah rafa takut
Kayaknya.
pak ini dia
Ya kata Pak RT aja kalau ada serigala.
Tapi kan kita belum tahu kalau itu serigala atau bukan.
Rafa takut, Rafa nggak mau ke hutan.
Iya, kita nggak perlu ke hutan.
Siapa tahu ini bukan jejak manusia serigala.
Jangan-jangan manusia serigala.
Kalian ngapain sih di sini?
Pak RT ngapain di semak-semak?
Pakai balik nanya.
Saya itu sedang mengikuti jejak kaki serigala.
Eh, beneran ada serigala?
Ganggu aja nih anak-anak.
Bu Messi yang cantik tumben nih di mari.

Aduh, Pak Godam, saya itu mau beli.
Kambing ya.
Saya mau beli dua yang di kanan.
Dua yang di tengah dan.
Dua yang di pojok sana.
Ada dua, atu, dua.
Beli lima banyak banget buat apa?

Pak Godam, ini aku itu mau ternak kambiang.
Masalahnya itu susunya mau saya perah dan buat bahan mandian AQ, ya kan?